Polda Sumatera Utara mencopot dua perwira polisi di Sumatera Utara dari jabatannya.
Karena dinilai lalai saat terjadi pelanggaran protokol kesehatan.
Pada pertandingan turnamen futsal.
Salah satu perwira polisi bahkan ikut bermain dalam pertandingan futsal tersebut.
Polda Sumatera Utara mencopot Kapolsek Percut Seituan Medan.
Dan Kepala Unit Reserse dan Kriminal Polsek Medan Kota Sumatera dari jabatannya.
Kedua perwira polisi tersebut dinilai lalai dalam menjalankan tugasnya.
Sehingga terjadi pelanggaran protokol kesehatan pada pertandingan turnamen Fun Futsal Cup 2021.
Di Gedung Olahraga Mini Dinas Pemuda dan Olahraga Provinsi Sumatera Utara.
Pada Minggu 24 hingga 31 Januari lalu.
Salah satunya juga disangsi karena ikut bertanding dalam turnamen tersebut.
Polda Sumatera Utara juga memastikan.
Panitia turnamen futsal memalsukan tanda tangan.
Dua anggota Polri untuk surat peminjaman dan pemakaian gedung.
Sehingga panitia turnamen futsal bernama Banitia Teguh dinyatakan sebagai tersangka.
Karena diduga yang bersangkutan walaupun secara pribadi ikut di dalam kegiatan tersebut.
Tetapi karena dia anggota Polri, semestinya memberi contoh dan panutan.
Terutama di masa pandemi ini untuk memberikan edukasi.
Pertandingan final Fun Futsal Cup 2020.
Antara tim futsal Polsek Medan Kota melawan tim futsal Al-Wasiliyah Kota Tanjung Balai.
Diadakan pada hari Minggu lalu.
Pertandingan final ini ramai disaksikan penonton.
Sehingga diduga terjadi pelanggaran protokol kesehatan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.